Yenny Wahid, putri sulung mantan Presiden Abdurrahman Wahid, menanggapi beredarnya isu sejumlah nama tokoh.
Termasuk dirinya yang dicalonkan untuk menjadi cawapres Anies Baswedan.
Menurut Yeni, dirinya belum memutuskan siapa yang akan ia dukung di Pilpres 2024 mendatang.
Ditemui di sebuah acara di Fakultas Ilmu Sosial dan Politik Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta hari ini.
Yenny Wahid menanggapi dengan tidak banyak berkomentar terkait isu dirinya akan disandingkan dengan Anies Baswedan sebagai capres-cawapres.
Menurut cicit pendiri Nahdlatul Ulama Kiai Haji Hasyim Asy'ari ini,
Ia sampai saat ini masih menjalin komunikasi dengan semua partai politik dan belum memutuskan.
Akan mendukung siapa di Pilpres 2024 mendatang.
Tapi siap nggak Mbak Yeni kalau misalkan di
Siap nggak? Tanya aja sama yang ngajukan. Saya belum mau jawab.
Udah komunikasi sama
Saya semua parpol, saya komunikasi dengan semua tokoh-tokoh partai.
Saya semua tokoh politik dan biasa semua.
Saya komunikasi dengan semua.
Dan kami belum memutuskan akan mendukung siapa.